Hati orang tua mana yang tak tersayat melepas kepergian buah hatinya yang begitu mendadak. Pilu.
Itu kini dirasakan oleh sebuah keluarga di Desa Hiligi, Telio Sifitu, Banua, Kabupaten Nias.
Di mana seorang pelajar SMK bernama Yaredi Ndruru harus meregang nyawa. Keluarga mencium kecurigaan.
Soal penyebab kematian Yaredi. Pasalnya, Yaredi ini meregang nyawa usai diduga dipukul oleh kepala sekolahnya.
Keluarga korban pun menuntut adanya keadilan.
Dengan penuh air mata, Yantiria Telaumbanua terus berada di sisi sang putra sampai detik-detik terakhirnya.
Yaredi yang masih berusia 17 tahun ini sudah berada di Rumah Sakit Dr. M. Thompson Nias.
Sejak itu, kondisi Yaredi semakin kritis di ruang ICU.
Berselang 2 hari, tepatnya pada Senin malam, Yeredi Ndruru dinyatakan meninggal dunia.
Kesedihan pun menggelayuti rumah duka di Desa Sifitu Banua, Kecamatan Somambawa.
Ibu korban tak henti-hentinya mencucurkan air mata.
Ayah korban, Seke Zatulo Ndruru, menuturkan apa yang terjadi dengan putranya.
Menurut ayah korban, korban ini sempat mengeluhkan sakit kepala.
Usut punya usut, keluarga korban mendapati bahwa Yaredi diduga dipukul oleh kepala sekolahnya.
Oleh karena anak kami bisa mengalami penyakit ini disebabkan oleh bekas pukulan kepala sekolah.
Sebab anak kami sebelum dia dipukul oleh kepala sekolahnya.
Dia sehat-sehat saja dan tidak ada penyakit lain.
Nah, semenjak dipukul oleh kepala sekolah, itulah awalnya penyakit anak kami.
Hingga saat ini dibawa mati penyakit.
Yang dirasakan oleh anak kami. Ya, kalau
Menurut pihak keluarga, Yaredi sudah mengeluhkan sakit kepala yang dideritanya akhir Maret lalu.
Namun korban tak menceritakan bahwa dirinya telah dipukul oleh sang kepala sekolah.
Ibu korban akhirnya memberikan obat pereda nyeri sakit kepala.
Kemudian berselang sepekan, sakit kepala korban tak kunjung sembuh dan justru semakin parah.
Lalu korban mengalami demam tinggi.
Setelah demam tinggi ini terjadi pada korban,
Korban akhirnya menceritakan bahwa dirinya dipukul oleh Safrin Zebua.
Yang merupakan Kepala SMK Negeri 1 Siduaori.
Dari pemeriksaan dokter, ada indikasi bahwa Yaredi mengalami pendarahan.
Atau penggumpalan darah di bagian kepala.
Saudara, menurut pihak keluarga, Yeredi ini diduga mendapatkan
Hukuman dari kepala sekolah pada 23 Maret 2024 lalu.
Kala itu Yaredi bersama siswa lain sedang kerja lapangan di kantor Camat Siduaori.
Mereka diminta untuk memindahkan generator setrum.
Namun mereka disebut tidak mengindahkan perintah itu.
Ada yang mau dan ada yang tidak mau memindahkan genset karena sangat berat.
Dan keesokan harinya korban bersama 7 temannya dikumpulkan oleh kepala sekolah.
Untuk mendapat pembinaan dari kepala sekolah.

Diduga dipukul di bagian kening.
Keluarga korban mencari keadilan melalui jalur hukum.
Keluarga korban ini melaporkan sang kepala sekolah atas kasus dugaan penganiayaan ke Polres Nias Selatan.
Polisi telah memeriksa setidaknya 9 orang saksi, termasuk pihak keluarga, kawan-kawan korban, dan guru.
Dari saksi pelapor termasuk keluarga dari korban.
Kemudian kawan-kawan dari korban.
Kemudian guru yang hadir pada saat kejadian.
Dinas Pendidikan Sumatera Utara telah memanggil kepala sekolah terkait untuk dimintai keterangan.
Pihak kepala sekolah pun mengirimkan kronologis kejadian melalui surat.
Dinas Pendidikan menyayangkan tindakan disiplin yang dilakukan oleh kepala sekolah ini.
Namun Dinas Pendidikan masih menunggu.
Proses yang berjalan untuk sampai pada kesimpulan akhir.
Yang jelas, Dinas Pendidikan menegaskan kekerasan terhadap peserta didik tidak boleh terjadi.
Kemudian kepala sekolah, oknum kepala sekolah melakukan sebuah tindakan pembinaan sebenarnya.
Tapi kemudian berujung pada tanda petik ada dugaan tindakan kekerasan kepada anak-anak.
Pola-pola pembinaan yang harusnya tidak seperti itu yang terjadi.
Padahal kita sejauh yang kita lakukan dan terus kita ingatkan bahwa.
Satuan pendidikan tidak boleh melakukan tindakan kekerasan dalam bentuk apa pun.
Alasan apa pun oleh siapa pun terhadap anak-anak kita.
Polisi kemudian mengautopsi jenazah Yaredin Ruru di Rumah Sakit Dr. M. Thompson Nias, Kota Gunung Sitoli.
Otopsi dilakukan oleh tim forensik dari Rumah Sakit Bhayangkara pada Kamis pekan lalu.
Polisi memperkirakan hasil otopsi ini akan diterima dalam waktu 4 hingga 5 hari.
Otopsi ini dilakukan untuk mengetahui secara pasti penyebab dari kematian korban.
Apakah benar karena dugaan pemukulan?
Pihak keluarga berharap agar kasus ini segera menemukan titik terang.
Dan kemudian pihak dari penegak hukum supaya bertindak lebih cepat.
Dan sehingga keluarga ya merasa puas dengan hasil kinerja penegak hukum.
Maka dalam hal ini sekali lagi kami mohon untuk tindakan ini.
Supaya secepat mungkin sehingga keluarga bisa bersabar dan menerima keadaan yang terjadi.
Polres Nias Selatan lalu melakukan rekonstruksi di SMK Negeri 1 Siduaori.
Sejumlah reka adegan diperagakan oleh sejumlah siswa dan kepala sekolah.
Pemerintah Kabupaten Nias Selatan menyerahkan kasus ini sepenuhnya kepada pihak polisi.
Kalau sudah diambil proses oleh kepolisian, kalau terbukti pasti diberitahu.
Kalau terbukti tersangka tahan. Cukup proses ke pengadilan.
Kalau tidak terbukti, kita beritahu sama keluarga korban bahwa tidak terbukti bahwa atas pemukulan itu mengakibatkan meninggalnya anak kita.
Ya sudah jelas. Ya, kalau sudah jelas kepada keluarga korban, yakin saya bahwa tidak ada ria-ria.
Lalu bagaimana kalau pengakuan dari sisi sang kepala sekolah?
Safrin Zebua telah memberikan pernyataannya.
Ia menceritakan peristiwa yang terjadi pada tanggal 16 Maret 2024 saat dirinya meminta konfirmasi kepada siswa di ruangan kelas terkait kendala saat praktek kerja industri di kantor Camat Siduaori.
Ia meminta 5 siswa, lalu 3 siswi maju ke depan.
Setelah berulang kali didesak, para siswa kemudian menjawab.
Maka saya mengepalkan tangan sambil mendorong kening mereka dan saya katakan, "Kenapa tidak
Baru setelah itu saya beri motivasi dan mengimbau mereka untuk menjaga nama baik sekolah serta menasehati mereka kalau tidak ada kerjaan lebih baik ditanyakan.
Kira-kira apa yang bisa dikerjakan?
Hal itu dilakukan usai melihat respons dan jawaban beragam dari para siswanya.
Mulai dari tertawa hingga tidak menjawab.
Kasus ini pun menjadi sorotan Kompolnas.
Anggota Kompolnas Pungki Indarti melihat pendalaman kasus ini memang membutuhkan waktu.
Kami melihat memang ada hal-hal yang tidak dapat diperoleh dengan cepat.
Seperti misalnya otopsi yang butuh waktu untuk mengetahui hasilnya.
Serta faktor daerah yang jauh dan berada di kepulauan seperti Nias.
Dengan di Medan atau Jakarta.
Dalam proses penyelidikan dan proses penyidikannya. Dan lebih dari satu
Pekan berlalu, saudara, akhirnya Yaredi Nduru

Saudara hingga warga desa ikut menghantarkan.
Peristirahatan terakhir. Korban dimakamkan tidak jauh dari
Rumahnya. Setelah tertunda, pemakaman dilakukan usai mendapat.
Lalu apa sebetulnya yang menjadi penyebab pasti kematian korban?
Kita akan nantikan hasil otopsi dan pengusutan kasus ini oleh polisi.
Yang pasti, kekerasan di lingkungan sekolah tidak dapat ditolerir.